Kita ke informasi lainnya, pandemi COVID-19 berdampak pada berbagai sektor termasuk ekonomi.
Untuk membantu pelaku usaha kecil dan menengah di seluruh Indonesia.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyediakan wadah promosi online melalui akun Instagramnya.
Banyak pelaku UMKM yang sudah merasakan manfaatnya termasuk pembuat wadah minuman berbahan bambu asal Bandung, Jawa Barat.
Pandemi COVID-19 membuat banyak orang kehilangan pekerjaan.
Salah satunya Denny, yang dulu bekerja di sebuah tempat kerajinan alat musik tradisional Jawa Barat.
Setelah dirumahkan, warga perumahan Unisba Kabupaten Bandung, Jawa Barat ini memutar otak untuk bertahan di tengah krisis ekonomi.
Hingga memutuskan menjalani bisnis wadah minuman berbahan bambu.
Denny mengawali usahanya dengan mencari referensi membuat tumbler.
Dan cangkir berbahan bambu dari marketplace dan media sosial.
Setelah itu, barulah Denny mulai memproduksi dan menjalankan bisnis.
Menurutnya, produk tumbler seperti ini memiliki kelebihan menjaga suhu air panas atau dingin hingga 8 jam karena dilapisi bambu.
Agar semakin menarik, Denny menyediakan pesanan custom seperti menambahkan foto atau tulisan sesuai keinginan pembeli.
Harganya pun cukup terjangkau, untuk cangkir Rp15.000.
Penjualan wadah minuman berbahan bambu milik Denny mengalami peningkatan sejak melakukan promosi di Lapak Ganjar.
Sebuah promosi online yang diinisiasi Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Lewat lapak Ganjar, produksinya kini mendapat order dari berbagai daerah di Indonesia.
Sampai sekarang pesanan alhamdulillah sampai ke Tegal, Jawa Tengah, Bangka Belitung.
Dan sekarang lagi ngerjain buat ke Sukabumi.
Mungkin ini imbas dari lapak Ganjar juga.
Menanggapi banyaknya UMKM yang terbantu lewat media promosinya, Ganjar Pranowo mengaku senang.
Ganjar pun mendapatkan berbagai masukan untuk meningkatkan sistem dari lapak Ganjar ini.
Sudah ada sih kemarin yang merespon kepada saya.
Pak, ditingkatkan aja.
Jadikan kemudian semacam marketplace.
Database sistemnya diperbaiki agar kemudian nanti kita bisa membantu mereka.
Karena kalau kepentingan kami yang di Jawa Tengah kan kita bisa tahu.
Terus kemudian mereka berkembang atau tidak.
Maka kemudian kalau mau berkembang kita bisa mengambil data itu untuk kita latih.
Sehingga kita tailor made pelatihannya apa.
Oh, ini akses modal, oh ini quality, ini cara marketingnya untuk masuk ke.
terus kemudian marketplace

Terus kemudian ini juga bisa packagingnya, jadi satu.

Setelah merasakan manfaat Lapak Ganjar,
Denny berharap kepala daerah lain dapat membantu pelaku UMKM agar semakin berkembang.
Ia juga mengajak para pelaku usaha agar selalu tekun dalam menjalankan bisnis.
Di tengah segala kesulitan selama masa pandemi.